Saya lahir dan besar di Surabaya. Selama lebih dari 20 tahun saya hidup di kota ini. Saya pikir
Saya adalah orang yang paling mengenal kampung halaman ini. Tetapi ternyata saya salah.
Proses untuk mengenal kampung halaman ini sepertinya menjadi pembelajaran yang tidak
Pernah berhenti. Saya baru melihat dan menemui langsung mereka yang tinggal di gang-gang sempit.
Gelap, dan lembab. Dan mereka yang berjuang demi sesuap nasi di Kota Pahlawan.
Tubuh renta itu tak bisa dibohongi. Langkah tertatih Nia ditapaki satu persatu.
Dengan sisa semangat yang masih menyala di usia.
sejanya mia menjalani pagi dengan kesibukan hariannya memasak menyiapkan jualan hai hai
Menjalani pagi dengan kesibukan hariannya, memasak, menyiapkan jualan.
Ya.
Nia bukanlah sekadar wanita tua yang hidup di gang sempit utara kota Surabaya.
Perempuan berusia 80 tahun lebih itu adalah seorang penjual rujak cingur.
Pagi harinya ia isi dengan memasak tahu, tempe, cingur, dan sayuran untuk dijual malam hari.
Seluruh bahan bahan ini ia beli di pasar dekat rumah.
Tetapi karena keterbatasan fisiknya yang tak lagi kuat bepergian jauh.
Ia selalu meminta tolong kepada tetangganya, Saidah, untuk berbelanja.
Bahan jualan rujak.
Ia punya cukup rezeki hari ini untuk membeli bahan rujak cingur lengkap.
Setidaknya ia harus merogoh kocek 60 sampai 70 ribu rupiah.
Hanya untuk modal.
Dalam kondisi tertentu, Niah bahkan tak mampu membeli cingur.
Atau bagian mulut sapi dan hanya bisa menjual bahan pelengkap lainnya.
Merantau dari Kabupaten Bangkalan, Madura.
Puluhan tahun silam, kini Niah tinggal seorang diri di sebuah kamar kontrakan sempit berukuran 2
Kontrakan dengan biaya sewa Rp125.000 ini.
Bertempat di Kelurahan Ujung, Kecamatan Semampir, Kota Surabaya.
Kamar sempit tanpa ventilasi udara.
Dan hanya dilengkapi perabot seadanya inilah yang menemani hari-hari sepi Nia belasan tahun terakhir.
Oh ya, heeh.
Kamar sesak Nia tentu tak memiliki kamar mandi pribadi.
Untuk kebutuhan mandi cuci kakus, ia harus berjalan sekitar 100 meter di kamar mandi umum di belakang rumahnya.
Dengan kondisi tubuh bungkuk dan keluhan nyeri di kakinya.
Untuk sekadar pergi ke toilet merupakan perjuangan tersendiri bagi.
Dunia.
Ini berapa?
Mulanya, Niah tinggal di kamar sempit ini bersama suaminya.
Namun, perlahan jiwanya telah meninggal sekitar 1 tahun lalu.
Mereka tidak dikaruniai anak.
Keluarga besar dari pihak suami Nia masih ada di Bangkalan.
Keponakan Nia sudah sering mengajak.
Anaknya pensiun dan pulang kampung.
Tapi ia menolak.
Tak mau merepotkan orang lain menjadi prinsip Nia.
Selama kekuatan masih ada di tubuh rentanya.
Ponaan bae banyak.
Heeh. Lah tinggal di Madura aja. Fotoe.
Nggak ditinggal di Bangkalan.
Nggak usah tinggal sini biar diramut Ponakan. Enggak. Enggak kerasan boleh sih kerja.
Iso nyambut aku gak
Diem aja di rumah.
Itu nggak kerasan. Nah, ini katanya sakit. Iya. Lah.
Maksa.
Jualan? Hah? Kalau nggak jualan.
Makan jadi siapa? Ya.
Makanya ikut ponaan di Bangka.
Oh, nggak kerasa.
Anak boleh iso nyambut.
Mana.
Kerja. Jadi selama
saya masih bersemangat untuk menjaga kerja
Semangat, tetap kerja.
Kerja wae nak pokoke.
Pukul 1 siang.
Semua kebutuhan berjualan Nia telah matang dan siap.
Tapi tak ada waktu bersantai bagi Nia. Sekitar.
Pukul 2 siang.
Becak motor langganannya telah menjemput.
Bersiap berangkat ke tempat.
Nia biasa berjualan.
Tak hanya bahan.
Rujak cingur yang diangkut ke atas becak.
Mulai dari piring.
Harus semua dibawa dari rumah.
Nia terpaksa harus mengatur posisi.
Atau lebih tepatnya.
Terbiasa terhimpit di atas becak.
Dalam perjalanan ke lokasi perjualan.
Demi bisa berjualan.
Nia setidaknya harus mengeluarkan ongkos perjalanan.
Ribu untuk satu kali perjalanan.
Kondisi ini menjadi lebih rumit.
Jika hujan turun seperti sore ini.
Miyah sengaja selalu berangkat lebih awal.
Di musim penghujan.
Agar bisa tiba sebelum hujan.
Yang biasanya turun di sore hari.
Nia tak punya toko sendiri.
Ia menumpang di depan toko peci.
Di kawasan Ampel, Surabaya.
Ia baru bisa mulai berjualan.
Hanya setelah toko tutup.
Sekitar pukul 4.30 sore.
Termasuk pemilik toko peci.
Mengenal sosok Niah sebagai pekerja keras.
Ada rasa tak tega melihat Nia.
Masih harus berjuang mencari nafkah di hari tua.
Juga selalu ada rasa salut.
Di hati siapa saja.
Yang menilik semangat juangnya.
Udah tidak usah, biarkan saja.
Itu kan rezekinya orang.
Malah saya yang penasaran itu.
Kalau malam itu.
Coba saya ngelewat malam itu.
Kalau bukan coba lewat.
Kebetulan lewat ya.
Kan rumah saya agak jauh.
Itu tidur sendirian di tempat itu.
Konsistensi menjadi kunci Nia.
Menjalani hari demi hari.
Kekuatan fisik yang mulai melemah.
Tak menghalanginya untuk tetap berusaha.
Mencari nafkah halal.
Bukan meminta belas kasihan orang lain.
Matahari telah berada di ujung barat, tapi hari Nia seperti baru dimulai.
Dagangannya baru selesai ditata rapi dan siap menunggu pembeli yang tak kunjung datang.
Rujak yang satu porsi dijual Rp10.000 ini belum tentu laku setiap harinya.
Satu porsi yang terjual saja.
Sudah membuatnya bersyukur.
Bahkan dalam satu malam, Nia hanya mampu menjual paling banyak 5 porsi rujak.
Hasil jualannya sudah termasuk untuk ongkos pulang kembali ke rumah naik becak dan makan sehari-hari.
Kalau jam segini nih 5.30 sudah selesai dasar.
Tapi yang dulu tidak ada.
Masih jam berapa berapa udah ada.
Tadi malam hujan, tidak ada orang sini.
Kalau hujan deras ya wis nggak laku sama sekali.
Tidak laku masih, tidak hujan, tidak laku semua, tidak laku.
Belas nggak ada yang beli, Mbak? Satu aja nggak ada. Nggak ada belas.
Ia tak pernah meminta-minta.
Meski dalam kondisi lemah.
Lebih tanpa meminta kembali. Nia berjualan sepanjang malam dari pukul 6.
Meski sudah menjadi rutinitas sehari-hari.
Nia juga sering merasa kesepian.
Ketika harus berjualan hingga tengah malam.
Tadi kok sempet bilang.
Katanya kalau sendiri nangis memang, Mbah. Biasane. Saya. Mbak Nia,
Kenapa nangis itu?
Di sini tidak ada orang.
Semua. Jadi saya tunggu becak itu.
Nggak datang-datang.
Nia tak pernah berharap banyak.
Agar bisa terus berkarya.
Keriput di kulit.
Bekerja keras dan ikhlas.
Di sisa usia.
Tidak pernah ada yang sia-sia.
Dari sebuah kerja keras.
Karena rezeki dari orang-orang.
Baik itu selalu datang.
Untuk mereka yang tidak pernah menyerah.
Seperti yang dialami oleh Mbak Nia.
Tetapi di kota besar seperti
Tidak hanya ada mereka yang berjuang.
Bagi dirinya sendiri.
Tetapi ada mereka yang berjuang.
Bukan hanya untuk mencari makan.
Tetapi juga untuk masa depan.
Begitulah ia dipanggil.
Usianya tak lagi muda.
Tapi semangatnya berkobar.
Memberi tenaga pada kaki dan tangannya.
Sarmi cekatan melayani pembeli.
Kudapan dan minuman.
Di warung gerobak kecilnya.
Wanita paruh baya.
Kelahiran Sukoharjo ini.
Adalah perantau dari Solo.
Puluhan tahun lalu.
Suaminya telah lama meninggal.
Dan ia harus berjuang sendiri.
Menghidupi ketiga anaknya.
Surabaya menjadi pelabuhannya.
Ia berganti-ganti profesi.
Dan kini menetap di Kelurahan Putat Jaya.
Kecamatan Sawahan, Kota Surabaya.
Menjual jajanan di jalanan sekitar makam.
Hasil menjual makanan dan minuman ringan ini.
Telah menjadi sumber penghidupannya.
Selama puluhan tahun.
Meski penghasilan serba tidak pasti.
Berapapun yang didapat harus disyukuri.
Sarmi bisa mendapat 150 ribu per hari.
Yang harus dibagi untuk modal berjualan.
Dan kebutuhan sehari-hari, terlebih untuk makan.
Bahkan tak hanya bagi dirinya sendiri.
Melainkan menghidupi empat cucunya.
Octavia Pertiwi yang berusia 15 tahun.
Muhammad Akbar, 13 tahun.
Agustin Ramadhani, 11 tahun.
Dan si bungsu Agus Saputra yang baru berumur 7 tahun.
4 tahun belakangan.
Sarmi harus merawat mereka.
Karena anak bungsunya.
Ayah dari keempat cucunya.
Meninggal dunia karena sakit paru-paru.
Sementara ibu mereka sudah menikah lagi.
Dan tinggal terpisah.
Putri pertama dan kedua Sarmi tinggal di kota lain.
Yakni di Solo dan Mojokerto.
Sesungguhnya sudah berkali-kali.
Anak dan cucu-cucu lainnya meminta Sarmi berhenti bekerja.
Menikmati hari tua.
Namun Sarmi menyadari.
Hanya dialah satu-satunya sandaran hidup empat cucunya.
Yang telah menjadi yatim.
Pengorbanan waktu, tenaga, dan biaya yang tidak sedikit.
Tidak mengalahkan rasa cinta Sarmi pada cucunya.
Mbak Salmi sebenarnya pengennya ya membahagiakan cucu-cucu. Iya.
Duduk di rumah.
Saya kehilangan sama anak-anak.
Tak tangisono ya ora balik.
Masa bodoh lah.
Paringi sehat, kuat, panjang umur ya Allah.
Besok nek ditinggal dipundhut karo Sing Kuwasa.
Udah kepikiran gitu, Mas Sam?
Pokoknya sekolahmu sing pinter.
Ya, Nduk, ya. Iki baik jek iso nyambut gawe.
Besok nek Mbah wis jam.
Po pedang-pedang kok.
Awakmu udah banyak.
Aku tak nyang Jakarta.
Itu. Ya, mudah-mudahan sekolahmu sing pinter, sing.
tapi kebetulan tidak
nik melhor dimaatkan

Mereka sigap membersihkan sekitar tempat mereka berjualan agar tak ada sampah yang tertinggal.
Matahari mulai terbenam, saatnya Sarmi dan keempat cucunya pulang ke rumah.
Di kamar kontrakan sempit inilah mereka berlindung dari terik panas dan dinginnya hujan.
Kamar berukuran 3 x 3 meter ini sudah mereka tinggali belasan tahun.
Sarmi juga harus mengeluarkan biaya Rp300.000 per bulan.
Belum termasuk membayar listrik dan air untuk menyewa kamar ini.
Jika malam hari datang, Sarmi dan keempat cucunya harus berbagi tempat agar mereka punya ruang untuk sekadar beristirahat.
Namun tempat sempit ini sesungguhnya sudah tak layak lagi.
Ditinggali berlima, terlebih cucu Sarmi yang sedang dalam masa pertumbuhan.
Kamar ini bukan hanya memiliki ruang terbatas, tetapi memiliki kenangan yang susah dihapuskan.
Di rumah inilah Sarmi dan cucunya dulu menghabiskan hari bersama almarhum anaknya.

Ya le, ojo milik ayah. Ayah.
Dhuwit kok ora teko-teko. Lah nek teko nggawa dhuwit telung kresek.
Kanggo sekolah. Sampeyan jare kepingin sekolah tentara.
Dadi aja nakal karo Mbah.
Kenapa Mbak nggak dikasih tahu?
Jangan dulu, besok kalau sudah besar.
Lah dibilangi, nek iki nggone ayahmu.
Di usia yang tak lagi muda, kondisi fisik Sarmi tidak sebugar dahulu.
Ia sering mengeluh sakit, terlebih jika cuaca sedang buruk.
Bahkan sampai harus libur berjualan selama seminggu karena demam.
Itu berarti pula tak ada pemasukan.
Apalagi kemampuan mata Sarmi hari demi hari.
Ndak kelihatan ini, ndak kelihatan ini, ndak kelihatan.
Cuma ini lamuk-lamuk gitu.
Makanya kalau nengok apa-apa gitu enggak pernah.
Nyuntak sakndene nggih gula kula suntak.
Mrucute teng mriki.
Mboten mlebu teng gelas.
Ngoten lho, Mbak. Ya apa?
Iki rek aku.
Tiada waktu bagi Sarmi untuk bersantai.
Pagi-pagi buta, ia membangunkan semua cucu-cucunya sekolah.
Bagi Sarmi, mengurus cucunya bukan lagi hanya sekadar rutinitas.
Tetapi kasih tulus demi masa depan cerah mereka.
Sarmi akan memperjuangkan apa saja agar cucunya bisa mendapat hak pendidikan.
Selayaknya anak-anak usia mereka.
Sarmi memang harus banyak mengatur strategi agar penghasilannya yang tidak seberapa masih cukup untuk membiayai dirinya.
Dan kepentingan sekolah empat cucunya.
Masa lalu telah tertinggal di belakang.
Hidup terus berjalan.
Semangat itulah yang diajarkan Sarmi kepada cucunya.
Meski begitu, masih segar ingatan di benak Okta tentang duka yang menimpanya dan adik-adiknya.
Jika rindu pada sang ayah datang.
Okta menyempatkan waktu mendatangi pusara sang ayah.
Sarmi dan Okta telah mengizinkan kami untuk ikut menjenguk tempat peristirahatan terakhir almarhum.
Sebagai anak sulung, tak mudah bagi Okta untuk melupakan kejadian hari itu.
Saat sang ayah menghembuskan napas terakhir setelah sebulan melawan penyakit kronis paru-paru.
Nggak kangen sama ayah?
Kalau lagi kangen susah sering.
Ya ada senangnya, ada sedihnya.
Ya, senangnya ya bisa kumpul-kumpul bareng.
Terus kalau sedih ya nggak ada orang tua.
Dalam lubuk hati terdalam, tidak ada anak yang tak menginginkan kehadiran lengkap kedua orang tuanya.
Tetapi keadaan telah mendewasakan Okta, termasuk tiga adik lainnya.
Okta bersyukur hidupnya kini bersama sang nenek dipenuhi bahagia meski dalam keterbatasan.
ya saya selalu
Selalu.
Biar dapat rezeki yang banyak.
Bisa sampai temenin aku sampai tua nanti.
Ya, terima kasih udah ngerawat aku sama adik-adikku udah dari kecil.
Tidak ada satupun peristiwa yang terjadi di muka bumi dibiarkan terjadi oleh Sang Kuasa.
Tanpa memberikan kekuatan bagi hambanya.
Sarmi adalah satu contoh lagi sosok pejuang keluarga yang tangguh dan tulus.
Meski mencari nafkah di kota perantauan penuh liku dan curam.
Namun semangatnya paripurna menghadapi tantangan.
Di Kota Pahlawan.